Tim gabungan yang melakukan pencarian helikopter yang ditumpangi oleh Kapolda Jambi beserta rombongan telah mendarat di Kabupaten Merangin pada Minggu sore.
Namun setibanya di Merangin, tim bantuan udara belum bisa melanjutkan pencarian maupun evakuasi karena faktor cuaca yang berkabut.
Tim SAR gabungan dari Basarnas, TNI Polri, pecinta alam, dan warga hingga kini masih menuju ke lokasi yang diperkirakan menempuh waktu 2 hari perjalanan dari desa terdekat.
Upaya melakukan pencarian lewat udara juga dilakukan dengan mengirim 3 helikopter yang saat ini sudah berada di Kabupaten Merangin, Jambi.
Namun upaya pencarian dan evakuasi lewat jalur udara ini mengalami kendala karena kabut tebal, gelapnya malam dan juga hujan ringan yang membuat upaya evakuasi tidak dapat dilakukan.
Rencananya upaya evakuasi dengan menurunkan obat-obatan dan juga personil akan dilanjutkan pada Senin pagi.
rencananya upaya evakuasi dengan menurunkan obat obatan dan juga personil akan dilanjutkan pada senin pagi